Memimpin langsung bersama dengan didampingi oleh Kapolda Metro, Kabareskrim, Kabid, dan lain-lain.
Kemudian memang kita menyesalkan ada peristiwa sehingga kekerasan terhadap anggota Densus 88.
Mengakibatkan 5 orang gugur dan kemudian satu sempat disandra hidup ya.
Namun dalam peristiwa itu sempat terjadi perlawanan dari petugas sehingga akhirnya dilakukan penembakan.
Dari tahanan teroris ada yang satu yang tertembak dan kemudian kita ketahui tewas.
Dan yang satunya lagi tertembak pada bagian tangan terluka.
Kemudian di saat itu mereka merampas beberapa senjata dan kemudian saya memberikan instruksi.
Untuk segera dilakukan perimeter, artinya pengepungan.
Dengan kekuatan cukup besar.
Saya tanya di dalam lebih kurang ada 155 orang.
Dan kemudian ada satu bayi yang ada di sana.
Anggota yang disandra masih ada satu yang hidup.
Dan kemudian jumlah anggota yang mengepung hampir 800 sampai 1000.
Saya menganggap cukup itu.
Karena kita paham tempat ini.
Rekan-rekan sudah paham.
Saya sudah mendapat instruksi juga melaporkan kepada Bapak Presiden.
Dan instruksi beliau sangat tegas.
Bahwa kita tidak boleh kalah dengan terorisme dan Kapolri agar mengambil tindakan tegas yang diperlukan.
Saat itu memang kita ada memiliki opsi.
Opsi kita langsung masuk.
Atau opsi kita untuk memberikan warning dulu.
Kenapa? Karena kita tahu.
Di dalam kelompok ini.
Yang 155 orang itu semua ada pro kontra.
Mereka ada yang pro kontra.
Ada yang ingin melakukan kekerasan.
Mendukung kekerasan sekelompok lainnya.
Ada yang tidak ingin.
Itulah yang menjadi opsi kita.
Agar jangan sampai ada korban.
Padahal ada yang tidak ingin melakukan kekerasan.
Sehingga saya sampaikan kepada Bapak Presiden.
Bahwa ada situasi seperti itu.
Dan kita berikan warning.
Saya meminta izin.
Saya paham bahwa tindakan tegas harus dilakukan.
Karena di dalam ada pro dan kontra.
Sehingga akhirnya kita berikan warning kepada mereka.
Sampai dengan pagi ini.
Sampai dengan Kamis pagi.
Jadi sepanjang malam warning disampaikan.
Alhamdulillah satu sandera.
Ini Brigadir Iwan Sarjana itu kemudian.
Jam 12 malam dilepas oleh mereka.
Jadi kita kan kalau
Penegak hukum ini, kalau misalnya terlibat pidana, bukan hanya polisi, teman-teman jaksa, hakim, dan lain.
Penegak hukum lainnya, kalau mereka biasa nangkep-nangkep pelaku kejahatan, kemudian mereka melakukan, diduga melakukan pidana.
Dimasukkan di rutan yang sama dengan kriminal lain, mereka bisa menjadi korban.
Oleh karena itu, untuk Polri ini dibuatkanlah rutan ini.
Kalau ada anggota Polri terlibat pidana, mereka ditahan di sini supaya tidak menjadi korban kekerasan dari mereka penjahat atau pelaku kejahatan yang sudah pernah mereka tangkap. Gitu.
Itu sebetulnya. Namun karena dinamika perlu ada tempat di mana bisa dilakukan pemeriksaan. Yang paling aman dalam markas Brimob saat itu pertimbangannya itu.
Markas Brimobnya sendiri ini terkurung memang.
Rutan ini berada di dalam lingkungan markas, jadi memang nggak bisa ke mana-mana.
Tapi di dalam memang tidak layak, bukan didesain untuk maksimum security yang layaknya untuk teroris.
Nah, yang kedua persoalannya adalah overcrowded yang kita lihat.
Ini sebetulnya cukup untuk kira-kira idealnya 64 orang, maksimal 90-an lah.
Saya juga baru tahu sampai 155 orang di dalam itu.
Jadi sangat sumpek sekali.
Dan saat itu ada juga ruang pemeriksaan di ujung yang biasanya menginterview dalam rangka mempersiapkan pemberkasan.
Kita semua berduka. Anggota ini sebetulnya bukan anggota tim penindak, pemukul. Mereka adalah tim pemberkasan.
jadi yang sudah ditangkap nanti diserahkan
Nanti diserahkan kepada penyidik, mereka akan diberkas untuk dipersiapkan menuju persidangan.
Tapi mereka juga punya senjata perorangan, itu yang dirampas.
Di samping itu ada mereka juga ada beberapa barang bukti senjata yang ditaruh di situ untuk ditunjukkan kepada para tersangka.
Itu juga yang dirampas.
Selama ini mungkin karena dianggap nggak ada masalah, sehingga dilaksanakan.
Ya sebetulnya itu.
Ada kelemahan di situ. Itulah yang dirampas senjata-senjata itu.
Nah, itulah yang membuat kita memberikan opsi untuk memberi waktu sampai dengan Kamis pagi.
Jadi lebih kurang dari 24 jam ya, agar mereka menyerahkan diri.
Ternyata mereka ikuti.
Dan ini memang standar internasional.
Standar HAM ya.
Memberikan warning dalam kasus-kasus penyanderaan, target terpenting adalah sandera hidup.
Kan mereka menyandera satu orang.
Ini dua peristiwa.
Peristiwa penyerangan kepada petugas mengakibatkan 5 orang meninggal, gugur anggota kita.
Dan satu dari teroris, satu tertembak.
Peristiwa keduanya adalah peristiwa penyanderaan.
Dengan satu anggota Polri.
Yang masih hidup.
Di dalam teori penanganan penyanderaan, indikator keberhasilan operasi penyanderaan itu adalah kalau sanderanya hidup.
Kalau sandranya mati, gagal.
Sandranya alhamdulillah bisa hidup.
Yaitu Brigadir Iwan Sarjana.
Itu berarti sukses sudah separuh.
Yang kedua adalah bagaimana penyandera juga sedapat mungkin korban minimal.
Supaya bisa kita proses hukum.
Dalam kasus ini, begitu diberikan warning, ultimatum, mereka kemudian mengambil opsi juga menyerahkan diri.
Kita sebagai penegak hukum, hati, apalagi saya selaku Kapolri, anak-anak saya gugur.
Saya berduka dan bersedih.
Tapi sebagai penegak hukum, maka saya juga akan harus taat pada hukum.
Jadi proses hukum kita laksanakan.
Ini harus dibedakan antara memang kita yang bersenjata, memiliki kekuatan bersenjata tapi memiliki aturan dengan terorisme.
Yang mereka tidak mengikuti aturan, membunuh sembarangan.
Kita mengikuti aturan.
Tapi kalau saat itu mereka tidak menyerahkan diri,
Dan Bapak Presiden sangat tegas.
Saya ulangi, Bapak Presiden sangat tegas perintahnya kepada saya.
Kalau seandainya tidak ada opsi lain, tegas saja Bapak Kapolri.
Jadi kita akan bertindak tegas dan opsi itu sudah dilakukan.
Jadi persiapkan plan B-nya.
Dan didukung oleh Bapak Panglima TNI.
Oleh karena itu, sekali lagi saya mengucapkan.
Terima kasih banyak kepada Bapak Menko Polhukam.
Yang memimpin dan memberikan arahan.
Kemudian juga kepada Bapak Kepala Staf Presidenan, Pak Muldoko.
Kepada Bapak Panglima TNI yang sudah menyiapkan kekuatan standby force.
Dan beliau juga sudah mengamankan perimeter Brimob.
Teman-teman dari Kopassus, teman-teman dari Marinir.
Saya selaku Kapolri mengucapkan terima kasih.
Dan tentunya kepada Bapak Kabin.
Yang juga banyak memberikan masukan, saran.
Termasuk memonitor situasi.
Dan lebih spesifik saya mengucapkan terima kasih kepada Bapak Wakapolri.
Karena meskipun saya sedang berada di luar negeri.
Dan membangun kontak mengendalikan dari menit per menit, jam per jam.
Tapi di lapangan yang memimpin langsung adalah Bapak Wakapolri.
Didampingi oleh Kapolda Metro.
Dan Kadensus 88 dan lain-lain.
Untuk selanjutnya, para tahanan sudah kita pindahkan.
Mereka ada yang napi.
Narapidana yang sudah vonis.
Itu yang masih di sini karena menunggu dari lapas.
Nah, sekarang sudah dipindahkan.
Ada yang statusnya sedang terdakwa di persidangan.
Ada yang mereka.
Sedang menjadi tersangka.
Sudah P21 dari jaksa tapi belum diserahkan.
Dan ada lagi yang sedang dalam proses penyidikan karena baru ditangkap.
Jadi totalnya 155 tadi.
Nah, ini semua sudah dipindahkan ke Nusa Kambangan.
Selanjutnya tempat ini nanti akan segera sedang olah TKP.
Segera untuk diberesi malam ini juga.
Barang-barang bukti juga dipilah-pilahkan oleh Densus 88.
Dan setelah itu saya dalam jangka panjang memikirkan untuk mencarikan tempat.
Nanti bekerja sama dengan Menteri Keuangan dan internal.
Bagaimana kita membangun tempat yang layak untuk rutan sementara.
Rutan sementara untuk penanganan terorisme.
Saya paham betul teman-teman Densus ini 88 ini.
Mereka membutuhkan tempat itu.
Yang aman, yang mereka bisa meriksa.
Dan ada cepat sehingga bisa dikirim ke pengadilan dan lain-lain.
Saya sekali lagi mohon dukungan selaku Kapolri.
Mohon dukungan kepada seluruh rakyat Indonesia.
Kami berduka atas gugurnya 5 anggota dalam rangka tugas akibat kekejaman terorisme.
Tapi kita bersama-sama.
Kita tidak takut dengan terorisme dan kita akan berantas terus terorisme.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, apakah ini adalah bentuk akumulatif, Pak? Apakah ini akumulatif dari kerusuhan yang sebelumnya terjadi pada November kemarin, Pak? Nah, nanti belum ada hubungannya.